Kalau mereka itu sekarang lagi sama-sama, Pak. Yang satu namanya
Dan yang laki-laki itu namanya Randi. Pokoknya ada perkembangan apa pun, Bapak harus ceritain ke saya.
Kasih tahu saya, kasih report ke saya, jadi saya tahu kayak gimana. Dan ini Pak, ini uang muka buat Bapak. Setelah Bapak berhasil nemuin Tasya ada di mana,
Saya akan bayar lebih, Pak. Kalau bisa secepatnya sekarang juga Bapak kerjain. Saya mau Tasya secepatnya diketemuin, Pak. Saya akan perintahkan anak buah saya untuk mencari mereka. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Permisi, Pak. Ya, silakan. Ngapain?
Sih Bapak ngelakuin ini semua, Pak? Sama aja kan kalau Bapak tuh nyakitin diri Bapak sendiri. Saya sama sekali nggak nyakitin diri saya sendiri. Yang

Bu Maya. Dan coba kamu pikir baik-baik, Fit. Sekarang Tasya pergi sama Randi. Dan yang saya takutin,
Sampai Tasya diapa-apain sama Randi, soalnya saya tahu persis Randi kayak gimana. Begitu Randi dapat apa yang
Dia mau. Terus dibuang gitu aja Tasya. Itu juga kalau Tasya itu nggak kenapa-napa. Tapi kalau Tasya
Sampai kenapa-napa gimana, Fit? Saya nggak akan pernah.
Bisa maafin diri saya sendiri, Fit. Jadi jangan pernah ngomong kayak begitu. Saya ngelakuin yang terbaik buat Tasya.
Jadi Tristan sewa detektif itu buat cari Tasya sama Randy. Aduh, gawat, gawat, gawat, gawat. Saya harus buru-buru kasih tahu ke Bu Maya. Enggak. Enggak boleh. Gua nggak izinin.
Harus keluar dari sini. Tapi gimana? Ini semuanya tembok. Pintu dikunci. Terus gue gimana keluarnya?

Mau ke mana cantik? Mending sama kita kita. Enggak lagi. Iya enggak? Enak nih. Halo, Pak Burhan. Gimana? Udah nemuin
Tasya? Anak buah saya melihatnya di Jalan Nangka dekat Simpang 4, Pak. Saya ke sana sekarang. Tolong awasin terus Tasyanya. Siap, Pak.
Tasya sama siapa? Sial. Jadi Tristan udah berhasil nemuin Tasya. Enggak. Enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa. Kayaknya.

Sampai lebih dulu dari Tristan. Itu yang paling penting. Oke, begitu kamu ketemu sama dia,
Habiskan dia, Fer. Aku nggak mau tahu gimana caranya. Pokoknya yang aku mau, dia lenyap dari muka bumi ini, oke? Aku mau yang namanya Tasya.
Maya. Dia bagaikan bisul dalam hidupku. Paham? Udah, Ibu nggak usah khawatir. Ya, untuk masalah Tasya, serahin aja semuanya sama saya. Sekarang yang paling penting saya harus sampai lebih dulu dari Tristan. Itu yang paling penting. Oke, kalau ada apa-apa.
Kabarin aku. Oke, siap, siap. Orang yang ngikutin aku.
Pasti orang suruhan ibu. Untung aja tuh orang udah gak ngikutin aku lagi. Kabur. Aku harus kabur.
Sekarang. Tasya di mana? Tasya di mana? Maafkan saya, Pak. Saya kehilangan jejak dia, Pak. Kamu kehilangan jejak. Tadi saya bilang apa? Saya nyuruh kamu itu untuk ngawasin Tasya. Jangan sampai kehilangan jejak Tasya.
Sekarang Tasyanya ada di mana?
Kenapa kamu bisa kehilangan jejak Tasya?
Tadi kamu bilang kamu udah ngeliat.
Kamu lagi ngapain sih? Lagi melek atau apa?
Eh, tuh lihat.
Tuh, di belakang sana tuh, penyelamat kamu.
Kan dia nggak bisa nyelamatin kamu.
Ucapin selamat tinggal ya sama dia sekarang.
Tapi dalam hati aja.
Sebentar lagi aku jadi orang kaya.
Hei!
Kakinya kan diikat.
Gimana bisa dia lari jauh?
Gue bawa mobil, kakinya diikat.
Ya pinteran gue lah.
Ini mobil, situ lari kaki diikat.
Otaknya di mana sih ini anak ya?
Mau ke mana?
Ngapain lari-lari ya?